Setelah viral di media sosial, video pembuangan buah naga ke sungai.
Muncul video permohonan maaf pada pelaku yang diunggah di akun YouTube.
Dalam video permohonan tersebut, pelaku mengatakan buah naga yang dibuang ini adalah yang tidak layak konsumsi.
Viral video seorang pria di Banyuwangi, Jawa Timur membuang puluhan buah naga ke sungai sempat membuat heboh.
Video tersebut diunggah di akun Instagram Suryo Prabowo.
@suryoprabowo 2011 pada hari Minggu tanggal 20 Januari 2019.
Dalam keterangannya, Suryo mengatakan mereka membuang buah naga karena harganya anjlok. Banjir Nogo.
Tampak ada 10 keranjang besar buah naga yang dibuang ke sungai tersebut.
Setelah video tersebut viral, kemudian muncul video permohonan maaf pelaku pembuangan buah naga tersebut.
Yang diunggah akun YouTube para petani pemula.
Di sini saya meminta maaf kepada semua.
Warga ataupun penonton yang telah menonton video saya yang sudah viral tentang pembuangan buah naga kemarin.
Tujuan saya bukan untuk hal-hal yang jelek.
Petani tersebut bernama Agus Widya Putra yang merupakan warga desa Kedung Gebang, Banyuwangi.
Dirinya mengatakan buah naga yang dibuang tersebut adalah yang tidak layak konsumsi.
Ia mengaku bingung mau dibuang ke mana karena tidak ada pembuangan sampah umum.
Sebelumnya harga buah naga di kisaran Rp10.000 hingga Rp20.000 per kilogramnya.
Namun dalam sebulan terakhir, harga buah naga anjlok mencapai Rp1.000 per kilogramnya, bahkan nyaris tidak laku.
Pemerintah daerah melalui Dinas Pertanian akan melakukan penyuluhan dan sosialisasi ke beberapa petani di Banyuwangi.
Untuk menanggulangi merosotnya harga buah naga.
Siklus ini saya kira setiap waktu terjadi di Banyuwangi, tapi besok naik lagi.
Nah, kemudian memang kita selama ini susah untuk menahan orang.
Tidak menanam buah naga.
Ini karena semua orang nanam buah naga, maka di waktu tertentu ketika musimnya sama, harganya turun. Nah.
Tapi karena keinginan masyarakat nanam buah naga, tentu kita tidak bisa larang.
Pemda juga berharap kepada para petani untuk tidak bersamaan menanam buah naga.
Dan mencari solusi untuk menanam komoditas pertanian lainnya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.